Kayaknya suami kamu deh.
Sehat.
Emang ada masalah?
Hei, kalian ngapain ke sini?
Mau cari gara-gara lagi sama Kiki?
Enggak, Om, kita baru selesai.
Ngantar berkas tadi.
Taksinya udah dateng nih.
Kalau gitu kita permisi ya, Om. Yaudah, Om.
Permisi, Om. Ki, dapat salam.
Tadi siapa? Gary, salam kangen katanya.
Aduh, kenapa ini?
Kiki kok tiba-tiba deg-degan.
Ya dikasih salam sama Gary.
Dia ketahuan, bisa berantakan semuanya.
Gue bisa kebawa-bawa.
Rick, pelan-pelan, Rick.
Tuh kayaknya suami kamu deh.
sampai jumpa lagi
Gue cabut deh daripada gue ke gap security.
Itu bukan Nino.
Ya emang itu bukan Nino.
Tapi kan itu suami.

Judulnya Cintaku Terbatas Kaca.
Ya Allah, Sa.
Ini pasti film Korea nih.
Begitu.
Oke, kasih hadiah aja. Setelah itu kamu pergi atau saya panggil satpam untuk seret kamu keluar.
Ngapain sih ke sini lagi?
Kan gue udah bilang jangan ke sini lagi. Kalau Nino lihat nanti Nino marah.
Nino ada. Nanti dia mau ke sini jemput gue.
Ya udah, kalau Nino udah datang.
Gue bakal pergi kok.
Tapi gue yakin, Sa, dia gak bakalan datang.
Gue bawa hadiah buat lo, Sa.
Bunga ini adalah lambang.
Kalau Elsa Anindita.
Adalah wanita yang cantik, sama seperti bunga ini.
Wanita yang kuat.
Yang bisa melindungi dirinya dengan durinya.
Neneng jadi melting.
Manis seperti coklat ini.
Dan bikin nagih juga kalau lagi dimakan.
Itu yang bikin gue nagih buat ketemu sama lo, Sa.
Ketika orang bersamanya.
Orang jadi merasa lebih nyaman.
Tunggu apaan lagi sih?
Romantis ya mereka.
Elsa.
Bisa disogok pakai bunga.
Bunga, pakai boneka, pakai coklat.
Pergi, jangan ke sini lagi.